Bagi Anda para orang tua, cermatilah ketika anak Anda suka menggunakan gawai atau gadget.
Di Bondowoso, Jawa Timur, ada dua pelajar yang telah kecanduan gawai di tingkat yang akut.
Dan efek yang ditimbulkan ini antara lain pasien mengalami perubahan perilaku.
Kerap marah-marah hingga tidak mau sekolah.
Dua pelajar ini kemudian ditangani oleh Rumah Sakit Umum Dr. Kusnadi Bondowoso.
Terkait dengan hal ini ada sejumlah cara yang bisa dilakukan orang tua.
Agar anak bisa terhindar dari kecanduan gawai.
Tidak hanya orang dewasa.
Bermain gawai kini sudah menjadi kegiatan yang menyenangkan bagi sebagian anak.
Dalam keseharian banyak ditemui anak yang menghabiskan banyak waktu dengan gawai.
Padahal tidak semua yang didapat dari gawai itu bisa bermanfaat bagi anak.
Penggunaan gawai yang tidak tepat justru bisa berdampak buruk bagi anak.
2 bulan terakhir, Poliklinik Jiwa Rumah Sakit Umum Dr. Kusnadi Bondowoso.
Menangani kasus dua remaja yang kecanduan gawai di tingkat yang akut.
Satu pasien berusia 15 tahun adalah siswa sekolah menengah pertama di Bondowoso.
Sementara satu pasien lain yang berusia 17 tahun adalah siswa sekolah di Situbondo.
Salah seorang pasien nekat membenturkan kepala ke dinding ketika orang tuanya melarang menggunakan ponsel.
Sementara pasien lain dari hasil psikotes telah mengidentifikasi dirinya sebagai pembunuh.
Ia menjadikan orang tuanya sebagai sosok paling dibenci karena dianggap sebagai penghalang untuk bermain telepon pintar.

Ketika saya sampaikan di depan pasien dan di depan orang tuanya bahwa setelah ini dia tidak boleh memakai gadget dulu gitu ya.
Nah, di situ saya melihat dia mengalami perubahan.
Jadi dia seperti kayak orang sakau gitu ya.
Jadi dia marah seperti orang kejang, marah, kemudian dia menendang kursi, menendang lemari seperti itu.
Saya pikir, wah ini berarti anak ini sudah kecanduan.
Upaya penyembuhan pun terus dilakukan.
Pihak rumah sakit sudah mengizinkan pasien untuk menjalani rawat jalan.
Satu pasien di antaranya sudah kembali bersekolah.
Ada banyak cara yang bisa dilakukan agar anak tidak kecanduan gawai.
Di antaranya adalah dengan memperlakukan gawai dengan tepat.
Anak harus diberikan pengertian jika gawai adalah peralatan teknologi dan bukan mainan yang bisa digunakan kapan saja.
Orang tua anak harus menjauhkan anak dari gawai di waktu-waktu penting bagi anak.
Seperti saat waktu tidur siang dan

Juga saat waktu belajar.
Penggunaan gawai dengan sehat bisa dilakukan dengan cara membatasi waktu penggunaan dengan ketat.
Orang tua bisa menggunakan aplikasi yang akan mengunci gawai ketika waktu yang ditentukan sudah habis.
Mengajak anak bermain di luar rumah, seperti bersepeda atau kegiatan lain di alam bebas.
Juga bisa menjadi solusi penting bagi orang tua untuk mengalihkan perhatian anak dari gawai.
Jika digunakan dengan tepat dan sesuai usia anak.
Gawai bisa memberikan manfaat sebagai media belajar interaktif dan sarana mengasah kreativitas anak.